Heboh di medsos, pesinetron Andita Lela Carlita membantu ibunya berjualan di warung kopi di Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur.
Andita memilih meninggalkan gemerlapnya dunia seni peran karena ingin lebih dekat dengan keluarganya.
Inilah Andita Lela Karlita, pesinetron yang kini memilih membantu ibunya berjualan di warung kopi di Desa Kuncir, Nganjuk, Jawa Timur.
Sudah 15 bulan Andita berjualan kopi.
Tak heran jika Andita mahir dan tidak canggung menyiapkan pesanan kopi pelanggannya.
Meski warungnya tergolong masih baru, namun Anita sudah memiliki banyak pelanggan.
Banyak alasan pelanggan datang ke warung Andita.
Berjualan kopi dipilih Andita karena ingin memiliki waktu lebih banyak bersama keluarga.
Tapi dia tak menampik.
jika ada tawaran main sinetron.
Mengelola warung kopi membuat Andita belajar mandiri.
Dengan usaha membuka warung kopi seperti ini, ia lebih bisa mengatur keuangan dan pendapatannya sendiri.
Agung Wibowo, Nganjuk.